Tadi kan uangnya ada di dompet. Kenapa tiba-tiba hilang dari dompet?
Itu dompet. Itu kenapa dompet melayang sendiri?
Juga. Hei tuyul. Hei, di mana kau? Ada.
Tahu aja kalau dia ada di sini.
Dasar tuyul cerdik.
Dia tahu di mana posisi uang itu berada.
Ini lingkungan rumah orang kaya.
Tuyul itu tidak boleh mempunyai bos baru.
Aku harus menangkapnya.
Ke mana sih perginya uang Ian?
Perasaan tadi uang gua ada di dompet.
Udah mana uang tinggal segitu-segitunya lagi.
Awas ya kalau ketahuan.
Om Yul katanya janji mau balikin uang Om Ian.
Mau ayo lo mau masuk neraka.
Dia mah ancamannya begitu.
Ke mana sih perginya uang Ian?
Udah mana dompetnya?
Lecek banget lagi.
Udah bau ikan asin lagi dompetnya.
Masih juga uangnya diambil.
Akhirnya nyampe juga di mari, guys.
Ngapain juga ya?
Kan aku tuyul.
Tiba-tiba kok bau-bau kabel kebakar ya?
Mau kabur kebakar.
Pantes saja diserang sama deterjen.
Eh, netizen kelakuannya begini.
Kalau aku balikin.
Balikin aja dah.
Aku balikin duitnya.
Tadi kan uangnya ada di dompet.
Kenapa tiba hilang dari dulu?
Kenapa dompet melayang sendiri?
Bisa terbang sendiri?
Baiklah.
Ganteng doang, tapi takut sama tuyul.
Berisik banget, teriak-teriakan. Sama tuyul takut, cemen lu. Iya, masuk lagi. Udah.
Story Bohong apa lagi sih? Bohong. Kamu dosa. Dosa, dosa, dosa, dosa. Mau Om Yul masuk ke neraka.
Urusannya masuk neraka. Siapa yang mau juga lagian? Enggak lah ya. Udah nakut-nakutin Om Yon. Ye, dianya aja takut.
Sama tuyul, takut kok sama jin. Kan harusnya takut itu kan sama Tuhan. Emang jin gak takut sama Tuhan? Ya.
Takut sih. Hah? Ngapa jadi nakut-nakutin sih? Udah deh, nggak usah bahas itu. Yuk, mendingan kita pergi aja yuk.
Kenapa? Bebe, tolongin Bang Ian, Be. Tadi di kamar Bang Ian ada setan nipuk dompet ke muka gua. Hah? Setan?
Nimpuk dompet? Mana ada sih, Bang, setan nimpuk dompet? Ah, lu nggak percaya, Be? Ya. Iyalah. Tiba-tiba ada.
Dompet melayang, yang melayang, yang tiba-tiba nemplok di muka gue udah kayak nyamuk. Itu.
Emang setan nggak tahu pri kesetanan, tau nggak? Mana dompet, coba lihat. Nih, tuh, tuh, tuh. Apaan? Kok agak tebal?
Kok tiba-tiba ada duitnya? Perasaan tadi nggak ada. Makin banyak lagi. Jangan-jangan ini duit setan. Nah.
Duit setan kan, Bang? Ah, aduh, duit setan, duit setan dah. Yang penting duit. Astagfirullah.
Ketuaan, aku ketahuan. Kamu ketahuan. Kamu siapa sih? Sombong kamu. Pakai nggak kenal aku lagi.
Dia ini siapa, Cik? Hehe. Ah, ya benar. Ayo siapa? Kusen. Ah, memangnya aku kusen pintu? Ah, keterlaluan kamu. Emang.
Aku ini kuncen. Oh, kalau kamu kuncen, berarti akunya siapa? Kamu itu tuyul kan? Oh ya, aku tuyul. Iya. Terus kamu ngapain kemari? Aku mau masukin kamu.
Ke dalam bambu ini.
Kamu mau nangkap aku masukin bambu ini? Iya. Nggak bocan-bocan? Iya. Kan dari dulu aja kamu.
Nggak pernah berhasil. Eh, jangan sombong dulu kamu. Kali ini aku pasti berhasil.
Gini, gini, gini. Sebelum kamu menangkap aku mau ngasih tua nih. Tua. Ngasih tahu.
Iya, kasih tahu. Ah, kamu pernah ngeliat nyemot nggak? Nyemot? Monyet? Iya, maksudnya itu. Eh, jangan.
Sini dong monyetnya. Nggak sopan kamu. Nih.
Nyemotnya ada di dalam botol nih.